Selasa pagi, TNI, Polri, dan Satpol PP menggelar razia gabungan Lintas Jaya di Jalan Jatinegara Timur, Jakarta Timur.
Sejumlah pengendara motor nekat berputar arah di jalur Transjakarta untuk menghindari razia.
Puluhan kendaraan angkutan umum terjaring dalam razia gabungan TNI Polri dan Satpol PP di Jalan Jatinegara Timur, Rawabunga.
Dalam razia tersebut, tampak pengendara nekat terobos jalur Transjakarta untuk menghindari razia ini.
Kepala Seksi Pengawasan dan Pengendalian Kasiwasdal Dinas Perhubungan mengatakan,
Angkutan yang terjaring razia tidak layak jalan dan tidak memiliki surat lengkap akan dilarang beroperasi.
Sementara itu, selain menilang kendaraan yang melanggar lalu lintas,
Sedikitnya 6 unit taksi yang kedapatan parkir di atas trotoar turut diderek petugas.
Demikian juga untuk jalur busway, jadi tetap kepastian hukum yang seperti tadi saya katakan.
Jadi siapa salah akan kita.
Untuk angkot-angkot yang tidak layak jalan sendiri ini seperti apa?
Angkot tidak layak jalan atau kir habis masa berlaku, kita stop operasi sementara.